Tanpa kita sadari, bahaya virus ada di mana-mana. Penyebarannya pun begitu cepat.
Dengan kondisi seperti ini, daya tahan tubuh kita harus selalu terjaga.
Himbauan untuk tetap di rumah kini menjadi ajakan berdamai dengan keadaan.
Pola kehidupan new normal akan dijalankan dengan menerapkan berbagai protokol kesehatan.
Selain itu, nutrisi tambahan juga diperlukan agar tubuh nggak gampang sakit.
Dan Amunizer adalah pilihan tepat agar tetap sehat.
Amunizer mengandung elderberry, vitamin C 1000 mg, zinc, imun herbal untuk menjaga daya tahan tubuh.
Antioksidan pada elderberry-nya mampu menangkal bakteri dan virus.
Amunizer, perlindungan tubuh dalam satu saset.
Aktivitas jadi penuh semangat karena imun jadi lebih kuat.